Anak-anak yang menjadi kurir untuk bandar narkoba tahu betul apa yang mereka hadapi jika tertangkap aparat.
Karena itu selalu ada keinginan untuk berhenti.
Namun ada masalah yang mereka hadapi, terutama keselamatan.
Memilih keluar jaringan artinya merelakan nyawa menjadi taruhan.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dengan seorang anak laki-laki yang menjadi kurir narkoba.
Semakin dalam masuk ke dunia kurir narkoba anak-anak ini.
Semakin banyak cerita pilu yang saya dapatkan adalah NT yang sudah hampir satu tahun menjadi kurir narkoba di wilayah Surabaya Barat.
Setelah menjadi kurir sabu-sabu, ia memilih meninggalkan bangku sekolahnya.
NT belum genap 14 tahun.
Ia mau bercerita kepada saya karena memiliki niat berhenti menjadi kaki tangan bandar narkoba.
Ia memendam rasa itu, ingin menjalani hidup seperti anak-anak seusianya.
namun ia tak berhenti
Takut karena ada ancaman dari sang bandar. Sudah lama kamu masuk jaringan bandar?
Bosmu sekarang ini? Hampir setahun. Hampir setahun. Iya. Itu kamu masih sekolah apa sudah? Masih sekolah. Waktu masih sekolah. Iya. Sekarang? Sudah sekolah saya. Sudah sekolah. Nah, kamu sudah 1 tahun jadi kurir ya?
Bandar ini. Iya. Pernah nggak kamu ada pikiran untuk keluar? Aslinya sih ada sih, tapi gimana ya, kalau keluar itu kayak takut diancam gitu.
Memang pernah diancam ya?
Kamu kalau keluar, awas ya.
Nanti kamu di luar, kamu dipukulin apa, jangan bilang sama saya, jangan sebut-sebut nama saya lagi.
Sekarang kamu bukan anak baca lagi.
Kamu waktu diancam itu ngomong ke bosmu, ngomong ke bandarmu ini mau.
Niat ada keluar atau dia sendiri yang ngomong walaupun kamu tanpa pernah ngomong mau keluar?
Dulu aku pernah kayak buat status itu.
Pengen keluar, pengen sehat lagi.
Tapi dia tahu, tapi pas aku ke sana, pas mau nganterin barang itu dia tuh bilang.
Kamu buat status di apa?
Ayo kamu kalau keluar langsung ngancem gitu.
Main aku sih.
Ketakutan itu beralasan.
Pasalnya, NT mengaku melihat sendiri teman sesama kurir dihajar oleh orang suruhan bandar.
Menurut NT, bandar sangat khawatir kurir anak-anak ini akan membocorkan jaringannya.
Pernah nggak ada anak buahnya keluar terus dipukuli kayak gitu?
Ada anak keluar terus ya bosnya juga punya jago pukul gitu.
Kalau lihat di jalan itu, walaupun dia nggak salah itu dipukulin.
Ya? Iya.
Sudah minta maaf.
Anggar ketemu wis dipukulin gitu aja.
Nggak ada habisnya wes, gitu aja terus.
Diancam-ancam nggak? Dilaporkan polisi atau apa gitu?
Enggak berani kalau.
Nggak berani ya.
Oh, dipukuli ya.
Sampai sekarang kalau ketemu masih dipukuli?
Kok sekarang dia apa sudah nggak Surabaya lagi?
Oh, anaknya ini sampai lari keluar Surabaya.
Ya, luar kota.
Baru lulus SMP kok.
Berarti nek kamu pengen mandek ya.
Kudu merantau luar kota.
Iya, laris Kudu. Mlayu sih ya.
Keluar dari.

Tahu resiko yang dihadapinya.
NT mengaku menyesal menjadi kurir narkoba.
Ia pun sadar.
Rupiah yang ia terima tidak sepadan dengan resiko yang dihadapinya.
Hidup di dunia narkoba adalah hidup yang penuh kekerasan.
Kalau seperti ini.
Kamu kayak terjebak kan di jaring.
Ada yang menyesal dari ini.
Mau keluar itu kok susah gitu.
Ingin kerja kayak halal-halal lah, Pak.
Penting kerja pokoknya nggak kayak gini lah.
Tapi karena takut itu akhirnya kamu keterusan ya?
Kalau menurutmu dibandingkan uang yang kamu dapat,
Sama resiko yang kamu hadapi.
Itu sebanding nggak?
Kayak sebanding ya.
Kamu sebulan dapat uang berapa?
Rame itu sekitar 1 juta ke atas.
Tapi nggak sampai 4 juta kok.
Buat apa uangnya?
Aku bilang itu kok.
Buat main sepeda gitu.
Buat balapan itu.
Buat para
Kamu geng balap liar juga?
Nt mengakui setia kepada bandarnya.
Tidak akan mengungkap identitas bandarnya.
Sekalipun ia ditangkap polisi.
Bagi kurir anak seperti dia.
Sama saja bunuh diri.
Kalau misalnya ini.
Kamu nyebut nggak nama bosmu?
Enggak sih kayaknya.
Insya Allah enggak.
Karena kalau aku nyebut.
Kamu nggak berani nyebut ya?
Karena kalau aku nyebut.
Kalau di polisi kan pasti kan dipukulin kan.
Nanti di dalam satu sel sama bos itu.
Dipukul juga.
Tak berbeda dengan kurir anak.
Yang saya temui sebelumnya.
Nt juga mendapatkan pasokan sabu-sabu gratis.
Pola relasi seperti ini menghadirkan penghambaan.
Dan perbudakan bagi anak di dunia narkoba.